Kita ke informasi selanjutnya, lintas rel terpadu LRT Jakarta rute Velodrome Rawamangun Pegangsaan 2 Kelapa Gading masih belum banyak diminati penumpang.
Proyek LRT Jakarta sepanjang 5,8 km ini belum banyak dilirik masyarakat sebagai pengguna moda transportasi umum.
Padahal harga tiket yang ditetapkan relatif murah, yakni Rp5.000 per orang.
Ketika masa uji coba publik beberapa waktu lalu, kereta LRT ini bahkan bisa mengantar hingga 7.000 penumpang dalam sehari.
Proyek LRT rute Velodrome Kelapa Gading memakan biaya sekitar 5,8 triliun rupiah.
Untuk biaya operasional, Pemprov DKI harus memberikan subsidi tiket sebesar 35

LRT rute Velodrome Kelapa Gading sudah beroperasi komersial sejak awal bulan ini, namun LRT sepanjang sekitar 5 km ini belum banyak diminati penumpang.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di stasiun LRT Velodrome Jakarta.
Selamat sore, Arman.
Ya, Arman, bagaimana suasana stasiun LRT Velodrome hingga sore hari ini?
Saat ini hujan mengguyur di sekitar kawasan Rawamangun, Jakarta Timur, sehingga mungkin sedikit mempengaruhi okupansi penumpang yang ada di stasiun Velodrome di Rawamangun.
Terlihat sejauh ini memang tidak terlalu banyak penumpang yang silih berganti masuk ataupun juga keluar masuk daripada kereta LRT seperti itu.
Karena memang cuaca saat ini di seputar kawasan Rawamangun, Jakarta Timur sampai dengan di seputaran Kelapa Gading diguyur hujan yang cukup lebat begitu, Eva.
Namun sedikit analisa.
Kami selama tadi melakukan atau menjajal kemampuan LRT daripada stasiun Velodrome sampai dengan di stasiun Kelapa Gading, memang dari satu unit kereta kurang lebih ada dua rangkaian di situ.
Ataupun juga dua gerbong.
Kami atau saya juga melihat tidak semuanya tempat duduk terisi penuh ataupun juga ada bahkan yang sampai berdiri seperti itu.
Jadi memang analisa kami memang masyarakat ibu kota khususnya yang ada di kawasan Velodrome, Rawamangun sampai di Kelapa Gading memang belum begitu.
Antusias ataupun juga belum memiliki kesadaran yang cukup tinggi untuk menggunakan moda transportasi umum.
Padahal memang fasilitas yang sudah disiapkan ini memang sangat berpihak kepada masyarakat.
Harga tiket tidak mahal, hanya Rp5.000.
Itu pun bisa melakukan perjalanan dari stasiun Velodrome sampai dengan di Kelapa Gading ya.
Seperti itu, dan sebenarnya tidak usah terlalu khawatir karena memang pada saat misalnya saya lihat tadi di stasiun Pegangsaan 2 di Kelapa Gading pada saat penumpang keluar daripada peron.
Menuju ke bagian bawah di stasiun Pegangsaan 2, di sana sudah langsung terhubung dengan Transjakarta seperti itu yang mengambil rute Sunter Moi atau Mall of Indonesia.
Begitupun sebaliknya di stasiun Velodrome pada saat calon penumpang ataupun juga penumpang turun berada di bagian bawah itu ada juga moda transportasi seperti bus Transjakarta.
Kemudian juga ojek online juga tidak terlalu jauh berada di sini.
Kemudian juga angkutan kota atau angkot seperti itu juga banyak yang berseliweran.
Jadi mungkin ini analisa kami, Eva, selain tadi masyarakat kurang memiliki kesadaran cukup tinggi untuk menggunakan moda transportasi umum, mungkin salah satu analisa kami adalah jarak tempuh.
Ya, jarak tempuh karena memang proyek LRT fase pertama Velodrome Kelapa Gading ini memang jaraknya ya masih terbilang pendek 5,8 km. Mungkin masyarakat menilai ini cukup nanggung untuk mereka gunakan seperti itu.
Mungkin mereka akan menempuh perjalanan yang lebih daripada 5,8 km.
Sehingga mungkin mereka menggunakan transportasi yang lain seperti misalnya taksi, taksi online ataupun juga kendaraan yang lain seperti itu.
Ke depannya memang Pemprov DKI Jakarta, Gubernur DKI Jakarta, kalau tidak salah beberapa waktu yang lalu sudah memberikan keterangan bahwa proyek LRT ini bahkan akan diteruskan sampai ke Jakarta International Stadium di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dan juga bahkan akan dilanjutkan dari Pulau Gadung sampai ke Kebayoran Lama.
Di mana skema pembiayaan daripada pengerjaan proyek LRT Pulau Gadung Kebayoran Lama ini akan menggunakan skema pembiayaan kerjasama pemerintah dengan badan usaha seperti itu.
Jadi memang diharapkan masyarakat juga tetap gunakanlah moda transportasi umum seperti ini.
Sejauh ini kami masih belum bisa meminta keterangan begitu Eva daripada pihak LRT Jakarta.
Karena sejauh ini kami mencoba menghubungi mereka, tapi dari pihak LRT memberikan keterangan bahwa perwakilan dari mereka yang berkompeten untuk memberikan keterangan.
Saat ini tidak berada di tempat dan masih menggunakan atau masih melakukan tugas di luar kantor seperti itu.
Sehingga kami masih menunggu keterangan dari mereka kenapa peminatnya tidak begitu banyak.
Tapi pada saat tadi saya menjajal kereta LRT ini, petugas yang ada di dalam kereta mengatakan kepada saya begitu Eva,
Bahwa memang di jam-jam tertentu terlihat tidak begitu padat, tidak begitu ramai.
Tapi pada saat jam-jam keberangkatan orang ke tempat kerja atau ke kantor seperti misalnya sekitar pukul 6 pagi itu cukup banyak.
Sampai dengan pukul 7 pagi, begitupun juga dengan jam kembali dari kantor seperti itu.
Nah, kebetulan lagi atau ditambah lagi saat ini anak-anak sekolah sudah memasuki masa liburan.
Sehingga juga terlihat tidak terlalu banyak anak sekolah yang menggunakan jasa ataupun juga moda transportasi LRT seperti ini.
Dan tadi kebanyakan juga hanya keluarga yang jalan-jalan membawa anak ataupun juga anggota keluarga yang lain.
Ataupun mereka yang memang aktivitasnya tidak begitu jauh.
Mungkin mereka tinggalnya di Pegangsaan 2 Kelapa Gading.
Dan mungkin mereka beraktivitas di seputar Rawamangun dan juga sebaliknya.
Karena memang 5,8 km yang dilalui ini Eva melewati 6 stasiun.
Dimulai dari Velodrome, kemudian juga ada stasiun Equestrian, Pulau Mas, stasiun Boulevard Selatan.
Kemudian juga ada stasiun Blevard Utara dan sampai ke Pegangsaan 2.
Sekali lagi ini memang mungkin kesadaran dari masyarakat ya.
Karena mereka berpikir mungkin masih cukup ribet menggunakan LRT.
Karena mereka mau tidak mau harus melanjutkan perjalanan lagi dengan moda transportasi lain.
Tapi tidak usah khawatir karena bus Transjakarta.
Juga sudah terintegrasi begitu dengan stasiun LRT yang ada di sepanjang Velodrome.
Sampai dengan di Pegangsaan 2 Kelapa Gading, Eva.
Ya, Arman, apakah Anda sempat kemudian berbincang-bincang mungkin dengan masyarakat yang menggunakan LRT?
Bagaimana kemudian tanggapan mereka mengenai moda transportasi ini?
Apakah mereka kemudian memang benar begitu seperti analisa Anda menemukan kendala?
Dan seberapa positifkah kemudian adanya.
Moda transportasi ini mendukung mobilitas mereka dari satu daerah ke daerah lain.
Sebenarnya Eva, tadi para penumpang ataupun juga masyarakat.
Sebenarnya mereka cukup senang dengan adanya LRT ini.
Karena kebanyakan tadi yang saya tanya adalah mereka yang memang sehari-hari menggunakan LRT ini.
Baik yang tinggal dari Kelapa Gading ataupun juga tinggal di seputaran Pulau Mas.
Ataupun juga Rawamangun.
Jadi kebanyakan mereka yang menggunakan LRT ini tadi saya jumpai dan saya tanya mereka memang.
Ya, menggunakan ini karena memang mereka tinggal tidak begitu jauh.
Ya, jadi radius tempat tinggal mereka juga tidak begitu jauh dari stasiun LRT.
Dan mereka juga harus beraktivitas juga tidak begitu jauh.
Tadi mungkin ada juga satu dua orang yang mereka harus melanjutkan perjalanan lagi ke tempat lain.
Tapi mereka bilang itu tadi ya.
Kalaupun bisa jarak ini bisa diperpanjang lagi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Mereka akan sangat antusias atau sangat senang.
Karena mereka juga tidak harus ekstra mengeluarkan ongkos menggunakan moda transportasi lain.
Mungkin terus sampai.
Di tujuan akhir menggunakan LRT ya.
Jadi karena memang tadi juga tadi saya sempat mengatakan bahwa mungkin cukup bersabar dulu.
Karena Pemprov akan mempersiapkan jalur LRT yang cukup panjang.
Namun overall Eva, mereka juga cukup antusias.
Cuman memang mereka bilang lagi-lagi jaraknya ini agak nanggung.
Seperti hanya 5,8 km.
Kalaupun ke depannya akan bertambah.
Mungkin sampai ke Tanjung Priok, ke Jakarta International Stadium.
Bahkan dari Pulau Gadung sampai ke Kebayoran Lama.
Mereka akan sangat-sangat bersyukur.
Baiklah, kita akan tunggu sama-sama ya konkretnya atau realistisnya.
Arman Helmi melaporkan langsung dari stasiun LRT Velodrome Jakarta.